Belanja daring memang sudah menjadi bagian dari kehidupan sehari-hari.
Bagi hampir separuh masyarakat Indonesia.
Data statistik Market Insight menunjukkan.
Jumlah pengguna e-commerce di Indonesia mencapai 178 juta orang pada 2020.
Dengan nilai transaksi yang sangat tinggi.
Yakni lebih dari 476 triliun rupiah pada tahun yang sama.
Akan tetapi, tingginya transaksi jual beli secara daring ini.
Juga disertai dengan banyaknya korban yang terjerat penipuan.
Seperti yang satu ini.
Niat hati membeli perangkat elektronik, yang datang malah sebungkus garam.
Guys, kalian hati-hati ya nerima COD-an nih.
Aku baru banget kena tipu.
Selain itu, ada pula modus penipuan lewat skema cash on delivery.
Atau biasa disebut COD.
Yang menimpa seorang konten kreator asal Bekasi, Jawa Barat.
Ia tak pernah merasa membeli sesuatu.
Tetapi ia dikirimi paket lewat COD yang harus ia bayar saat barang diterima.
4 dari 5 orang yang saya temui di wilayah Jakarta saja.
Menyatakan pernah menjadi korban penipuan belanja online.
Pernah nggak jadi korban penipuan belanja online nih?
Dan apa?
Nah nih, waktu itu aku mau belanja baju.
Ternyata mungkin akunnya fake ya.
Pernah kali ya, Mas.
Soalnya pernahnya tuh datang barang, tapi sebenarnya saya yakin saya nggak pesen sih.
Kementerian Komunikasi dan Informatika punya data yang mencengangkan.
Sepanjang 2022 hingga September 2023 saja,
Tercatat ada lebih dari 400 ribu laporan terkait dengan transaksi penipuan belanja online.
Jumlah itu dipastikan lebih sedikit daripada fakta asli di lapangan.
Mengingat untuk transaksi dengan nominal kecil cenderung jarang dilaporkan.
Laporan-laporan tersebut kita terima dan kita verifikasi.
Yang pertama. Kemudian verifikasinya dari apa?
Dari dua alat bukti.
Jadi yang pertama, bukti percakapan.
Nah, bukti percakapan ini harus ada menjelaskan transfer ke rekening tertentu.
Nah itu yang kedua, buktinya.
Ketika bukti tersebut sudah terpenuhi, kita verifikasi, masyarakat bisa ngecek.
Oh, laporan saya udah sejauh mana.
Apakah sedang dalam tahap verifikasi atau sudah pengajuan blokir ke bank.
Meski demikian, Asosiasi E-Commerce Indonesia atau IDEA tetap mendorong masyarakat tidak takut untuk berbelanja secara daring.
Idea menjamin dana yang dikeluarkan oleh pembeli aman sekalipun terindikasi menjadi korban penipuan.
Jadi memang dari sisi platform itu terus menjaga keamanannya secara holistik end to end-nya, Mas.
Jadi apabila terjadi isu dan fraud, semua pembelian yang terjadi di dalam platform pasti diantisipasi dalam waktu 1 kali 24 jam gitu.
Jadi memang kita selalu mendorong konsumen untuk belanja di platform e-commerce karena seluruh dana dan lainnya itu.
Menjadi tanggung jawab platform jika memang sellernya itu seller nakal ibaratnya.
Celah penipuan belanja online lainnya juga banyak terjadi di luar lingkup marketplace.
Oknum pedagang nakal juga kerap menjalankan aksinya di aplikasi sosial media seperti Facebook,
X, Instagram, dan juga TikTok yang mekanisme transaksinya tanpa menggunakan rekening bersama seperti di marketplace.
Beberapa faktor yang membuat penipuan belanja online ini masih banyak terjadi.
Salah satunya karena faktor mudahnya data pribadi kita dicuri.
Di aplikasi Telegram, saya bisa dengan mudah menemukan forum jual beli data pribadi bahkan dengan harga yang sangat murah, yaitu mulai dari Rp50.000 saja.
Pada aplikasi yang sama, ada pula forum jual beli akun marketplace dengan rating tinggi dan juga ulasan positif dari para penggunanya.
Rating dan juga ulasan ini menjadi aspek yang penting.
Bagi para pembeli untuk menilai reputasi penjual sebelum memutuskan check out keranjang belanja online-nya.